Ambil makanannya dulu ya, kita makan di sini ya. Saya mau makan bareng-bareng.
Kalau nggak dibolehin tetap kamu maksa. Susah sih. Punya suami keras kepala.
Ini kenapa makanannya banyak banget?
Kapan masaknya? Maaf Non, saya tuh nggak masak. Tapi ini semua dibawain. Dibawain siapa?
Kamu kok di sini sih?
Jujur, gue tuh khawatir sama kondisi lo. Kan habis alergi bersin-bersin. Makanya gue datang ke sini.
Gue ngecek kondisi lo. Berhubung udah jam segini, makanya sekarang gue bawa makanan.
Ya, tapi ini makanannya banyak banget loh, enggak? Nanti kalau nggak habis gimana? Kan lo ada kulkas, lu bisa taruh, lu bisa simpan, termakan lagi.
Pas buka puasa. Sesimpel itu loh. Dan lu juga belum pernah bilang sama gua kan, makanan apa yang bisa.
Ya kalau boleh gue jujur sih, gue khawatir banget sama kondisi lo.
Aku udah gak sakit kok, aku gak apa-apa.
Ya, tapi kamu gak usah modus gitu dong, ini kan bulan puasa.
Ngapain pakai pegang-pegang pipi segala sih?
Jadi orang perhatian juga salah.
Orang care juga salah.
Ya enggak lah, enggak seperti itu.
Kalau orang perhatian kan berarti orang itu sayang.
Ya oke, kalau emang lo masih ngerasa itu terlalu cepat, oke, gue salah.
Kita makan.
Lah, kan kita makan bareng.
Ya, lagian kamu pesannya banyak banget, aku juga gak bakal habis kali segini.
Ya udah ya, oke.
Oke. Nasinya tambah?
Benar. Thank you. Aku tukar.
Terima kasih, Andin.
Karena kamu tetap ada di samping saya.
Di kondisi saya seperti sekarang ini.
Udah jam 3 pagi.
Aku sahur dulu ya.
Aku ambil makanannya dulu ya.
Kita makan di sini ya.
Kalau nggak dibolehin tetap kamu.
Punya suami keras kepala.
yaudah yuk yuk
Dia pergi ke mana?
Udah gak apa-apa, di sini aja.
Biar mama yang susul.
Rena kenapa pergi lihat saya?
Rena marah sama saya.
Mana mungkin lah, Mas.
Rena marah sama kamu.
Makan itu sebaiknya di ruang makan.
Di kamar buat tempat tidur.
Yuk, kita kembali ke ruang makan.
Aku makan di sini aja, Oma.
Aku mau di kamar, Oma.
Aku mau di sini.
Biar Ncus ke sini suapin Rena.
Aku gak mau deket.
Jadi sakit lagi.
Rena gak mau makan di sini. Dia maunya makan di kamar.
Iya, Bu Bos.
Kamu udah sahur?
Dia mau makan di kamar.
Apa Rena menghindar dari gue?
Apa Rena marah sama gue?
Biasanya dia nggak pernah kayak gini.
Ya ampun, Kiki lali.
Kan hari ini pengumuman hasil tes masuk perguruan tinggi yang kemarin.
Kok iso lali toh?
Duh, aku lulus gak ya?
Aduh, kok aku deg-degan ya?
Tapi katanya kemarin itu bisa dicek lewat online.
Nah, sekarang kayaknya udah keluar deh hasilnya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Kok aku

Aduh, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Yuk, tenang Kiki.
Tenang, tenang, tenang.
Mau hasilnya lulus apa nggak lulus.
Aduh, kok jantung Kiki makin deg-degan ya?
Kok tulisannya cilik banget sih?
suara udar kisi